Ya, ada banyak cara membantu tenaga medis dalam menangani penyebaran COVID-19, seperti yang dilakukan musisi kenamaan Indonesia, Maia Estianty.
Kita langsung menyapa Bunda Maya Estianty lewat sambungan Skype. Selamat sore, Bunda Maya.
Selamat sore, pemirsa.
Ya, Bun, bisa Anda ceritakan bagaimana saat ini progres dari dana dari Anda lewat platform kitabisa.com sejauh ini sudah sampai mana penggalangan dananya?
Kita sudah terkumpul sekitar 2,4 miliar ya. Ini gabungan antara akun saya pribadi di Kitabisa dan juga Cathy Sharon.
Kemudian dana ini digabung bersama-sama, kemudian kita belanjain untuk pembelian alat perlindungan diri.
Dan kita sudah sebar sekitar 40 rumah sakit di Jakarta, di Jawa.
Bahkan sekarang ekspedisi lagi berangkat menuju ke Jawa Timur dan Bali.
Bahkan besok mungkin insya Allah ke NTT.
Jadi sudah lintas pulau, lintas provinsi begitu, tidak.
Hanya bagi para tenaga medis yang ada di Jakarta.
Tapi yang kita ingin ketahui juga sebetulnya latar belakang untuk pengadaan penggalangan dana ini bagaimana, Bunda Maya?
Ini gara-gara follower saya yang budiman menantang saya.
Katanya artis-artis galang dana dong kayak yang di Korea ya kan.
Mereka bisa menggalang dana miliar-miliaran ya kan.
Terus kemudian di grup tempe saya, Cathy Sharon bilang,
Kenapa nggak kita galang dana? Terus aku nggak bisa tidur.
Kemudian akhirnya aku bikin account di accountku yang di Kitabisa, aku izin dan akhirnya.
Meminta follower Instagram dan juga Twitter untuk membantu peralatan medis.
Kenapa kita fokus di peralatan medis?
Karena saya yakin medis ini dipakai cuma satu kali dan dibuang.
Jadi kita benar-benar concern di sana.
Dan menurut kami bahwa petugas medis ini adalah yang bertugas di garda yang paling depan.
Jadi patut ditolong adalah mereka duluan gitu.
Selain menyiapkan APD atau alat pelindung diri, apalagi kira-kira akan kemudian dilakukan untuk membantu para tenaga medis ini?
Melawan virus corona?
Kalau grup dokter yang teman saya itu mereka kasih makanan.
Mungkin juga grup galangan seblak kasih makanan ya kan.
Kalau misalnya kalau Aming juga lebih ke Aming grup tempe ya.
Itu lebih ke apa kayak rakyat biasa, rakyat jelata gitu.
Jadi kita grup tempe ini banyak macam-macam.
Terus juga dibantu sama Mas Rudi Kurawa, Wanda Ponika ya kan.
Jadi ya kita grupnya rame banget, jadi benar-benar gerak cepat.
Sampai saat ini sudah seberapa dekat?
Dari target yang ingin dicapai dari platform Kitabisa ini untuk penggalangan dana dari Anda?
Ya, kalau kita melihat dari seluruh Indonesia, saya rasa nggak mungkin bisa terjangkau semua.
Mohon maaf karena memang dananya cuma 2,4 dan itu kita sudah belanjain untuk APD.
Dan kita benar-benar kirim ke rumah sakit yang benar-benar rujukan.
Yang ditunjuk oleh pemerintah dulu gitu.
Untuk kemudian, apakah ada koordinasi yang dilakukan juga kepada pihak rumah sakit untuk vendor dari penyedia alat pelindung diri ini?
karena kita ketahui bahwa saat ini kita sudah melakukan penyedia alat pelindung diri ini

betul kebanyakan seperti masker n sembilan puluh lima itu memang susah sekali kita dapat
Yang ada hanya masker biasa.
N95 ini memang susah.
Kalaupun ada vendornya, mungkin saya langsung kabari rumah sakit bahwa kemudian pihak rumah sakit tolong kasih surat ke mereka untuk vendor untuk pesan.
Karena memang barangnya sangat langka sekali.
terus kemudian khas mat juga
Terus kemudian hazmat juga kita diminta sertifikat.
Segala macam. Ya, aku pikir rumah sakit di daerah udah benar-benar kayaknya udah darurat banget.
Certified atau enggak mereka juga terima.
Jadi menurut kita ada hand Google, ada masker, tapi masker biasa.
95 cuma sedikit yang kita bagi.
Kemudian ada booth.
Kita hanya ke alat perlindungan diri itu.
Bunda Maya, mungkin terakhir bagaimana pesan Anda kepada masyarakat Indonesia yang agar bisa ikut melakukan penggalangan dana lewat platform Kitabisa di dana dari Anda yang Anda gagas?
Atau Maya Sang Juara untuk menggalang dana.
Karena mungkin alat perlindungan diri ini dipakai cuma sekali dan langsung buang.
Jadi mohon bantuannya untuk galang dana bersama saya.
Dan insya Allah akan saya sebarkan ke rumah sakit Indonesia.

karena begini karena tidak semua spd mau ngedrup ke rumah sakit

Itu aja kendalanya di situ.
satu mungkin pertanyaan terakhir lagi
Bunda, ini sampai kapan penggalangan dana dari Anda di platform Kitabisa ini dibuka?
Sampai uangnya habis.
Bunda Maia Estianty, terima kasih atas inisiasi Anda untuk menggalang dana bagi masyarakat dan juga para tenaga medis melawan COVID-19 ini.
Semoga bisa diikuti oleh masyarakat Indonesia yang langsung tergerak hatinya membantu para mereka yang ada di garda terdepan untuk melawan COVID-19.
Terima kasih Bunda Maya Estianty atas waktu.
Terima kasih, terima kasih.